Badan Pusat Statistik mencatat tingkat kemiskinan penduduk Indonesia per Maret 2018 sebesar 9,82%.
Dan ini merupakan persentase terendah sejak krisis moneter pada 19.
Atau untuk pertama kali, tingkat kemiskinan Indonesia berada pada persentase satu digit dalam sejarah Indonesia.
Dikutip dari detik.com, pemerintah terus berupaya mengurangi tingkat kemiskinan di Indonesia.
Menteri Keuangan Sri Mulyani juga menanggapi soal tingkat ketimpangan yang dirilis BPS sebesar 0,5.
Ini menunjukkan Indonesia sudah menuju ke arah yang benar.
BPS mencatat angka kemiskinan per Maret 2018 yang sebesar 9,82% menjadi yang paling rendah sepanjang sejarah.
Sri Mulyani menambahkan, PR bagi pemerintah dengan angka kemiskinan di Indonesia.
Meski turun, tingkat kemiskinan masih 25,95 juta orang.
Dan ini.